Kemacetan lalu lintas juga kerap terjadi menjelang buka puasa di jalanan wilayah Gaza.
Suasana frustasi pun kerap tergambarkan dengan bisingnya suara klakson mobil dari orang-orang yang bergegas pulang.
Mereka berusaha dapat berbuka puasa bersama keluarga tepat waktu.
Tidak jarang banyak pengemudi yang memotong jalur sehingga kecelakaan lalu lintas lebih sering terjadi dibanding hari biasanya.
Di tengah suasana panas seperti itu, Ehab Ayat mencoba membantu para warga yang terjebak di jalan saat waktu berbuka puasa tiba.
Meskipun penganut Kristiani, Ehab tidak segan membagi-bagikan kurma dan air di jalanan kepada warga yang ingin berbuka puasa.
Membagikan.
Mulai dilakukan Ehab sejak 5 tahun yang lalu.
Saat itu ia hanya menawarkan makanan kepada tetangganya.
Kemudian ia pun memutuskan untuk menawarkan bantuan secara lebih luas.
هذه اجتنا ما يقارب من قبل 5 سنوات.
أصل الجامع مثلا ألاقي صاحبه.
Ehab kini tidak melakukan kegiatan bagi-bagi takjil sendirian.
Ia dibantu oleh tetangganya yang juga seorang muslim untuk menyiapkan paket-paket takjil.
Ehab mengatakan bahwa kegiatan ini merupakan bentuk berbagi terhadap sesama warga yang memiliki darah yang sama.
إنه مش شهرهم.
Gaza merupakan daerah pesisir dengan populasi orang Kristen sekitar 1.000 jiwa.
Dari total populasi warga Gaza sebanyak 2,3 juta orang.
Kebanyakan warga Kristen Gaza merupakan Ortodoks Yunani.